Setelah sukses di ibu kota.
Desainer kondang Indonesia Anne Avantie.
Menggelar Pasar Tiban Jilid 3 di kota Surabaya.
Tidak hanya basar batik.
Avanti juga menggelar parade busana batik.
Yang akan menjadi tren di tahun 2017.
Dalam bahasa Indonesia, Pasar Tiban artinya adalah
Pasar dadakan yang identik dengan harga miring.
Anne Avantie mengadopsi konsep ini dalam Pasar Tiban 3.
Karya Anak Negeri di Kota Surabaya.
Berbagai macam batik khas Indonesia.
Diaplikasikan menjadi karya masa kini.
Dengan harga mulai dari 100 ribuan.
Anne Avantie tidak hanya ingin memperkenalkan batik.
Yang sudah menjadi identitas bangsa Indonesia.
Tetapi juga ingin memberikan motivasi dan wadah.
Bagi para pelaku UKM batik Indonesia.
Saya berangkat dari nol.
Saya juga cuma lulusan SMP.
Tidak pernah bersekolah fashion.
Kuliah juga tidak pernah.
Bahwa mukjizat itu terjadi bagi setiap orang percaya.
Oleh karena itu kita harus yakin.
Bahwa Tuhan tidak pernah memberikan kita.
Hanya kekurangan tapi juga kelebihan.
Tidak hanya basar batik,
Pasar Tiban Karya Anak Negeri ini juga menyajikan
Peragaan busana batik yang konsisten.
Menjadi tren di tahun 2017.
Bertajuk Kembang Setaman.
Anna Avanti memodifikasi rancangannya.
Antara kain batik dan aksesoris bunga.
Ada lebih dari 75 karyanya yang diperagakan.
Dan berhasil memukau pengunjung.
Pasar Tiban ini memperkenalkan bahwa
Batik-batik Indonesia itu sangat luar biasa sekali.
Dari itu diharapkan dengan adanya pameran ini.
Dapat memperkenalkan batik-batik di Indonesia.
Melalui Pasar Tiban 3 yang berlangsung di Surabaya.
Dari tanggal 11 hingga 15 Januari ini.
Anne Avantie ingin semakin mengenalkan batik.
Sebagai kebudayaan Indonesia.
Yang bisa tetap trendy dari masa ke masa.
Dan bisa digunakan siapa saja.